Enak atuh Kang, Kang Aceng kan udah punya istri.
Kalau boleh jujur ya, Tin ya. Tapi ini Entin aja yang tahu ya.
Istri Kang Aceng tuh di sana selingkuh, Tin. Makanya nggak pulang.
Bukan yang gak dapet cuti.
Enggak, tiap tahun juga nggak pulang.
Mungkin dia udah punya pacar di sana, Tin.
Berat ya hidup Akang. 10.
Kali lebih besar dari masjid ini.
Semakin ke kota, masjidnya makin kecil.
Semakin ramai kotanya.
Orang yang sholat berjamaah di masjid.
Masjid Istiqlal, Pak Ustadz, ada di tengah kota.
Masjidnya besar. Saya pernah ke sana.
Saya kesasar di dalamnya, Pak Ustadz.
Istiqlal mah beda.
Itu masjid negara.
Dibangunnya oleh negara.
Kalau masjidnya kecil, malu sama negara lain.
di pasar cinaneng ternyata harganya dua ratus lima belas ribu kos
bedanya lima belas ribu
kita kembali lagi ke pasarnya tadi
Kos bedanya.
Belas ribu.
Kembali lagi ke pasar yang tadi.
Ke pasar Cikoneng, Kang? Iya. Besar itu. Iya.
Rumahnya kecil-kecil tapi masjidnya besar.

Rumahnya besar-besar, masjidnya kecil.

Udah berapa belas tahun kalian tinggal di sini?

Apa kalian tidak malu sama Allah?
Punya masjid sekecil ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustaz.
Dia tahu kita butuh, nggak mau turun.
Masjidnya semua berubah total. Tanahnya saya lebarin, dana saya kumpulin. Akhirnya, alhamdulillah.
Kurang dari satu tahun, musola yang tadinya kecil berubah jadi masjid. Bagaimana kalau
Pak Ustadz jadi ketua musola ini? Waduh, jangan salah sangka. Saya bercerita ini bukan bermaksud.
Bukan mengharapkan saya diangkat jadi ketua musola di sini. Habis kalau bukan Pak Ustadz siapa lagi?
Iya, Pak Ustadz. Ini tugas berat. Berat. Tapi yalah. Ya. Terima kasih, Pak Ustadz. Ustadz, sudah masuk zuhur?
Ajan. Ya, Pak Ustadz.
Suaranya bagus. Saya yang ngajarin.
Kos lebih mahal daripada pasar Cinangneng.
Jadi kita teh balik lagi ke pasar Cikoneng.
Ilaha illallah.
Allah.
hai begitu caranya belanja belanja
Begitu caranya belanja, Kos.
Lumayan, Kang. Kita cari makan. Ya. Lebih cepat dong, Kos. Kamu katanya lapar.
Pasti ke warung dia.
Dasar bapak nggak bener, bukannya urus anak.
Mau nambah kan kopinya?
Enggak usah, Tin. Udah cukup.
Din serius mau kerja di luar negeri?
Serius banget atuh, Kang.
Kalau gitu akang bantuin ya.
Akang tuh senang bantuin kamu.
Kang Aceh emang baik orangnya.
Rencananya besok saya mau ke Cimanggis.
Besok mau ke Cimanggis?
Oh, Akang juga besok mau ke Cimanggis.
Ada urusan, Tin.
Assalamualaikum, Pep.
bapaknya belanjanya banyak banget
Tadi papa belanja kaos, rok, baju buat kamu.
Lagi ada diskon.
Kang Akum, saya permisi dulu.
Astagfirullahaladzim, saya juga belum sholat.
Ya ampun, ya sudah.
Ya. Mangga, mangga, makasih.
Gak enak atuh, Kang.
Kang Aceng kan udah punya istri.
Kalau boleh jujur ya, Tin ya.
Tapi ini Entin aja yang tahu ya.
Istri Kang Aceng tuh di sana.
Bukan yang gak dapet cuti.
Tiap tahun juga nggak pulang.
Mungkin dia udah punya pacar di sana, Tin.
Berat ya hidup Akang.
Rumah tangga saya juga hancur gara gara suami saya selingkuh.
Suami saya kerja, saya teh di rumah.
Saya udah percaya sepenuhnya.
Mau belanja juga, Mak?
Nggak jual obeng tespen ya?

Baru mau pulang.
Usaha sih boleh usaha. Pulang ya, Mak.
Tapi gak gitu juga keles.
Tiap hari nanyain aku.
Itu tadi.
Ini, nah ini nih hijau pupus.
Belum yang warna pink ini.
Itu dipilihin semuanya cocok untuk kamu.
Katanya Bapak mau beli hordeng.
Kang Hasan ke mana?
Dari pagi nggak kelihatan.
Mungkin dia teh capek.
Abis beresin pangkalan ojek, nempelin itu.